Cosmas sempat menceritakan detik-detik saat dia menahan terduga pelaku bom bunuh diri yang merupakan pasangan suami istri. Mengutip cnnindonesia.com, Cosmas yang sudah bertugas di katedral sekitar satu dekade itu melihat sepeda motor yang ditumpangi.
Dua orang memaksa masuk ke area gereja. Ia menahan motor karena saat itu jemaat hendak keluar gereja. Tak disangka, dari jarak sekitar 2 meter, sebuah ledakan terjadi. Akibat ledakan itu,
Sementara tubuh pasutri pelaku bom bunuh diri hancur. Aksi heroik Kosmas yang menahan bomber hingga tak masuk gereja katedral pada Minggu Palma menuai pujian. Pemerintah
Akan menanggung seluruh biaya perawatan Kosmas. Orang yang turut berjasa ya mengamankan gereja katedral ya dengan menahan pelaku untuk masuk ke dalam, yaitu Pak Kosmas ya. Kondisinya sekarang masih dalam tahap perawatan ya, mengalami luka bakar. Secara khusus, Menteri Agama Yaqut Cholil Qoumas juga berterima kasih kepada Kosmas. Tanpa Kosmas, mungkin lebih banyak korban yang berjatuhan. Berterima kasih tentu saja kalau tanpa ada, terutama yang jaga gerbang ini, kalau tanpa ada dia saya kira akan lebih banyak lagi yang harus kita bereskan.
Tapi alhamdulillah kemarin ada teman kita, saudara kita yang menjaga pelaku teror tidak bisa masuk sampai ke dalam.
Menteri Agama menegaskan, tidak ada agama yang mengajarkan umatnya untuk berbuat kekerasan dan melakukan aksi teror.
Umat beragama di Indonesia harus melawan kelompok teroris secara bersama-sama.
Yakut juga meminta para pemuka dan tokoh agama mengajak jemaatnya untuk mengembalikan agama kepada fungsinya.
Tim Liputan, CNN Indonesia.